Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin meminta semua pihak untuk memberikan kesempatan kepada penegak hukum untuk melakukan proses penyelidikan terkait dengan tewasnya 6 pengikut Rizieq Shihab pada Senin dini hari di Jalan Tol Karawang.
Azis juga menyatakan parlemen akan mendukung penuh seluruh tindakan tegas dari pihak kepolisian terkait dengan kasus ini.
Aziz Syamsuddin meminta masyarakat untuk mempercayai proses hukum yang berlaku.
Aziz selaku Wakil Ketua DPR bidang politik dan keamanan menegaskan parlemen akan selalu mendukung seluruh tindakan tegas dan juga terukur dari pihak penegak hukum agar tidak terjadi kesimpangsiuran informasi di tengah masyarakat.
Ia pun mengimbau semua pihak termasuk Rizik Sihab dan pengikutnya untuk bersikap kooperatif dan menaati seluruh aturan hukum yang berlaku agar tidak kembali terjadi kericuhan.
Kita beri kesempatan kepada aparat penegak hukum untuk melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Kan tadi udah saya lihat press daripada Kapolda.
Kita beri kesempatan.
Yang penting pihak aparat penegak hukum, baik TNI Polri, melakukannya ini dengan sesuai aturan mekanisme hukum, secara tegas dan terukur.
Dan kami parlemen sepanjang ini sesuai aturan hukum kami akan backup, kami akan dukung.
Dan diminta kepada seluruh
Komponen untuk bisa mematuhi hukum secara tegas dan terukur.